Pertumbuhan ekonomi Jawa Timur ditarget tumbuh 5 hingga 5,8% pada tahun 2022, meski
Pandemi COVID-19 masih menghantui. Dalam refleksi akhir tahun di Gedung Bank Indonesia
Selasa 28 Desember 2021, sinergitas pemerintah Provinsi Jawa Timur dengan pemerintah Kabupaten
Kota yang telah berjalan dalam penanganan COVID-19 diharapkan bisa dipertahankan sehingga
Mobilitas dan kegiatan ekonomi masyarakat tetap berjalan. Sejak pandemi, pertumbuhan ekonomi Jatim
Diakui melambat. Minimnya permintaan masyarakat membuat inflasi Jatim cukup rendah. Namun laju
Pertumbuhan ekonomi 2021 Jawa Timur menunjukkan perbaikan di tengah berbagai upaya pengendalian.
Penanganan pandemi COVID-19. Provinsi Jawa Timur juga tengah meningkatkan akses transportasi.
Untuk menambah konektisitas serta mengatasi disparitas harga antar daerah untuk pengendalian.
Inflasi. Perekonomian Jawa Timur pada tahun 2021 pada slide yang ketiga terus menunjukkan.
Tren perbaikan. Perbaikannya cukup signifikan. Laju pertumbuhan ekonomi di Jawa Timur ini.
Sesuai dengan datanya Pak Dadang di BPS mencatat angka sebesar 3,23% secara
Tahunan pada triwulan 3. Capaian ini menjadi kabar gembira sekaligus energi positif buat kita.
Bagi percepatan pemulihan ekonomi di Jawa Timur. Senada dengan Bank Indonesia, Pemprov Jatim juga
Yakin ekonomi Jawa Timur optimis membaik pada tahun depan. Capaian vaksinasi yang sudah mencapai target.
Lebih percaya diri untuk melakukan aktivitas ekonomi, termasuk kegiatan dagang antar pulau.
Dan provinsi. Bahkan Gubernur Jawa Timur Khofifah juga meminta pengusaha shipping line.
Bisa memberikan kelonggaran kapasitas kirim barang khusus UMKM. Saya sudah menghubungi mereka.
Bahwa ada kelonggaran untuk pelaku UMKM bisa mengirim barangnya tanpa harus penuh satu.
Kontainer untuk bisa dibantu melalui shipping line yang ada di Tanjung Perak ini. Sementara Persatuan
Pengusaha Perusahaan Pelayaran Niaga Nasional Indonesia Surabaya atau
INSA siap membantu pemerintah Jawa Timur mendukung percepatan perbaikan ekonomi tahun depan.
Dapat kami gambarkan situasi perdagangan nasional itu membaik walaupun itu di era pandemi. Nah, kami
Sebagai shipping lokal yang memfasilitasi perjalanan logistik itu, kami sudah menyiapkan.
Armada-armada kami dan bahkan sebenarnya supply armada kami.
Itu sudah lebih daripada demand yang ada. Jadi harapan kami adalah gini, pemerintah sekarang ini.
Pemerintah di mana pun, bukan cuma di Indonesia, itu terjadi traumatis yang luar biasa. Kenapa? Karena
Kenaikan tarif yang sangat masif di dunia internasional, demikian juga kelangkaan spesies yang
Ada juga kelangkaan kontainer, itu kami jamin ya bahwa di shipping lokal itu tidak akan pernah terjadi.
Kenapa? Karena kami sudah oversupply tadi. Namun pengamat ekonomi Universitas Airlangga Surabaya mencatat,
Kelonggaran perizinan di sektor pariwisata juga penting dalam pertumbuhan ekonomi masyarakat.
Jangan takut untuk membuka pariwisata, karena itu adalah suatu penopang kehidupan ekonomi masyarakat.
Karena semua wilayah yang ada di Jawa Timur itu sebenarnya udah membangun pariwisata. Karena sektor
Pariwisata ini punya suatu dampak yang luar biasa terhadap pertumbuhan PDRB Jawa.
Sebab pada sektor pariwisata banyak kegiatan usaha yang berkaitan.
Seperti transportasi, hotel, dan UMKM.
Ardia Putri, Herudi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.